Di tengah maraknya makanan baru, ada roti gempol, roti yang dibuat dengan peralatan rumahan dan masih digemari warga kota Bandung, Jawa Barat.
Selain cara membuat rotinya, suasana toko pun dipertahankan seperti toko tempo dulu. Kami hadirkan dalam Foodpedia. Warga Kota Bandung sudah lama mengenal roti gempol, terutama roti
Ciri khas roti bakar ini adalah mayonesnya yang diracik sendiri oleh pembuat roti.
Varian lainnya yaitu roti bakar manis.
Sebelum bernama Roti Gempol, nama toko ini adalah Prims Bakery, tapi kemudian diganti sesuai alamatnya di Jalan Gempol.
Roti gempol sebenarnya berasal dari Salatiga, Jawa Tengah.
Usaha yang dirintis pada 1960 ini dibawa ke Bandung oleh pemiliknya, Lydia Usman Kusnadi pada
1991. Asin dan setengah komplit.
Sejarahnya itu dari orang tua saya, karena tidak ada yang meneruskan.
Dulu di Salatiga dari tahun 50-an lah ya.
Sisa tiga, terus tidak ada yang meneruskan.
Dan saya merasa bahwa orang tua saya ini menyekolahkan anak-anaknya semua dari hasil roti.
Jadi setelah saya menikah, terus saya bicara dengan suami saya, yuk kita bikin roti, kok kasihan.
Orang tua saya kok nggak ada yang nerusin, saya bikin kecil-kecilan dulu, hanya sedikit gitu.
Dan mungkin karena roti gandum ini roti yang sehat dan roti saya ini roti kuno, jadi ya mungkin banyak disegani orang.
Awalnya toko roti ini hanya menjual roti tawar dan manis, dan baru mulai menjual roti bakar gandum 7 tahun yang lalu.
Toko ini selalu ramai dikunjungi pembeli.
Oh, sudah sering banget.
Kenapa tertarik beli roti gempol? Eh.
Mungkin variasi rasanya ya.
Di sini ada roti manis, ada roti asinnya gitu.
Jadi kalau beli itu dua-duanya.
Jadi rotinya juga tebel, terus isinya juga banyak ya, kejunya, coklatnya.
Toko roti gempol buka sejak pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Harga rotinya berkisar antara Rp10.000 hingga Rp50.000, tergantung jenis roti dan topping.
Pemiliknya mengklaim roti-roti di sini dibuat.